Kita beralih ke informasi berikutnya.
Penjualan tiket pertandingan antara Persebaya melawan Arema FC.
Mendapat sambutan luar biasa dari ribuan bonek Persebaya Surabaya.
Sebanyak 15.000 tiket langsung terjual habis di hari pertama.
Penjualan tiket pun nyaris ricuh karena supporter saling serobot.
Ketegangan puluhan supporter Persebaya yang mengambil nomor antrian.
Pembelian tiket di Makorem Baskara Jaya Surabaya ini nyaris ricuh.
Karena diduga adanya aksi saling serobot antar supporter.
Demi mendapatkan nomor antrian tiket.
Beruntung kericuhan berhasil diredam setelah petugas menertibkan jalannya antrian.
Sejak pagi hingga siang, para bonek ini sudah rela mengantri.
Untuk mendapatkan tiket laga big match Persebaya melawan Arema FC.
Yang digelar Minggu 6 Mei mendatang.
Tak pelak hanya dalam waktu 2 jam sejak loket dibuka.
Tiket yang dijual di hari pertama sudah habis terjual.
Para bonek mengaku meski harus berdesak-desakan mereka ingin memiliki kesempatan.
Memberi dukungan tim sepak bola kesayangannya.
Jam berapa, Mbak? Lama antri, Mbak?
Dari jam 8.
Ini ikut umpel-umpelan tadi, Mbak.
Tapi tadi udah sempat wanita di dulu.
Panitia pelaksana Persebaya menyatakan berhasil menjual habis.
Sebanyak 15.000 tiket ekonomi pada hari pertama ini.
Rencananya penjualan akan digelar pada 3 hari ke depan.
Barikade khusus, jadi yang sudah datang pagi masuk dalam barikade itu.
Nanti di sini juga nggak perlu antri lagi.
Nanti tinggal duduk aja, kita panggil nomor sekian, nomor sekian.
Selain di Korem Baskara Jaya, antrian pembelian tiket juga terjadi.
Di Kenjeran Park dan Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Sejak pagi hingga sore, ribuan supporter Persebaya telah mendatangi.
Lokasi penjualan tiket.
Tak hanya lelaki, namun supporter perempuan yang akrab di sapa Bonita ini.
Juga tampak rela mengantri.
Adapun harga tiket disediakan panitia mulai dari harga Rp50.000.
Untuk umum dan Rp40.000 untuk pelajar dan Rp250.000 untuk VIP.